Kita ke informasi selanjutnya.
Wakil Dekan Fakultas Kedokteran Gigi Universitas Airlangga Surabaya.
Ditangkap petugas Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya.
Setelah diduga melakukan pencabulan terhadap seorang pelajar laki-laki.
Tindak asusila tersebut dilakukan di ruang sauna saat korban usai berolahraga.
KS, dosen sekaligus wakil dekan 3 Fakultas Kedokteran Gigi Universitas Airlangga Surabaya ini.
Hanya bisa tertunduk malu saat digiring petugas di Mapolrestabes Surabaya.
Pria berusia 48 tahun itu ditangkap setelah dilaporkan mencabuli JS, pelajar yang masih berusia 16 tahun.
Perbuatan asusila tersebut dilakukan tersangka ketika tersangka dan korban hanya berdua.
Di ruang sauna Celebrity Fitness Galaxy Mall Surabaya.
Keduanya memang tidak saling kenal, namun dari hasil pemeriksaan.
Pelaku mengakui memang mengajak korban berkomunikasi dan melakukan pendekatan.
Karena merasa takut, korban akhirnya pasrah dan tidak berani memberontak.
Ketika pelaku mulai melucuti handuk yang saat itu melekat di tubuh korban dan melakukan pencabulan.
Oleh Celebrity Fitness, kemudian tersangka dipanggil dan kemudian didiskusikan.
Dibuka permasalahannya, diceritakan peristiwanya, dan memang tersangka sportif menyampaikan bahwa peristiwa itu benar terjadi.
Dari olah TKP, polisi menyita sejumlah barang bukti, di antaranya handuk dan kartu keanggotaan tersangka di pusat kebugaran tersebut.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka KS akan dijerat pasal 82 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2004.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.